alhamdulillah ya dari ini nih saya kembaliin seratnya luna slow tangnya

untung saja ketampananku tidak hilang saya kasih kesempatan untuk mendapatkan teko sekaligus
pangeran kau sampai kembaliin seratnya luna slow tangnya luna slow tangnya luna slow tangnya luna
Kali ini kamu gagal lagi, akan kubuat kamu menjadi bubur.